Kamu bilang kamu mau cari obat, tapi kenapa kamu ajak Andara datang ke sini?
Ya, itu karena memang obatnya Kak Fadil adalah Andara, Ma.
Kamu nih maunya apa sih, Mila? Kamu mau lihat Fadil selingkuh lagi?
Kamu ini istri macam apa sih, Mila? Apa kamu mau dimadu? Mama.
Ibu ke mana, Ras? Kok nggak ikut sarapan?
Ibu sudah sarapan.
Kok Ibu sudah rapi? Ibu mau ke mana?
Ibu mau ngambil pesanan ibu.
Ibu pesan apa?
Mau ambil pesanan ibu di travel lain.
Paket bulan madu kedua buat Kamila dan Fadil.
Ibu jadi melakukan itu?
Terserah ibu dong, ibu mau ambil di travel yang mana.
Habis, kamu juga nggak mau nyiapin villa kamu buat Kamila dan Fadil.
Jadi ya udah, Ibu pesan aja dari travel yang lain.
Bu, kalau Ibu mau kasih hadiah liburan bulan madu buat Kamila dan Fadil, kan Ibu bisa konsultasi dulu sama Haris.
Ibu kan sudah ngomong sama kamu, tapi kamu yang nolak kan?
Ya udah, akhirnya ibu sendiri yang ngurus. Ibu masih bisa kok ngurus sendiri.
Bu, tolong jangan buat yang aneh-aneh dong, Bu.
Loh, loh, loh, loh. Ibu mau berbuat yang baik, kok kamu bilang aneh sih, Riz?
Yang Ibu lakukan ini adalah bentuk kasih sayang Ibu sama cucu Ibu.
Dan bentuk keprihatinan ibu atas peristiwa yang menimpa rumah tangga mereka.
Kok kamu bilang aneh sih?
Yang aneh itu kamu. Seharusnya kamu yang lebih peduli sama Kamila.
Tapi yang ibu lihat, kamu tenang-tenang aja, seperti nggak ada masalah sama sekali.
Ibu, ibu jangan berkata seperti itu dong, Bu.
Ibu males berdebat sama kamu. Ibu mau pergi. Assalamualaikum.
Kamu yang sabar ya, Riz. Ibu tuh kalau ada maunya memang begitu susah dibujuk sama
udah kamu sarapan ya

Ya Allah, Kamila kok lama sekali sih, Pak, beli obatnya?
Masa sampai jam segini belum pulang juga?
Mungkin obatnya susah dicari, Ma.
Jadi Kamila harus mendatangi setiap apotek yang ada untuk mendapatkan obatnya, Ma.
Ya Papa juga nggak tahu, Ma.
Tapi udah deh, mendingan Mama tunggu aja.
Dan Mama jangan mondar-mandir terus.
Papa pusing liatnya, Ma.
Ya Allah Mila, kamu tuh dari mana aja sih?
Udah 2 jam kamu pergi meninggalkan suami kamu yang lagi sakit.
Sekarang Fadil ada di kamar.
Lamanya Tovan, katanya dia mau tidur di situ karena dia nggak mau menularkan kamu dan Kava, Mila.
Ya udah kalau gitu Kamila temui Kak Fadil dulu ya, Ma.
Loh, kamu bahas siapa, Mila?
Sepertinya Mama menyebut nama Andara.
Kamu bilang kamu mau cari obat, tapi kenapa kamu ajak Andara datang ke sini?
Ya, itu karena memang obatnya Kak Fadil adalah Andara, Ma.
Kamu nih maunya apa sih, Mila? Kamu mau lihat Fadil selingkuh lagi?
Kamu ini istri macam apa sih, Mila? Apa kamu mau dimadu?
Mama, Mama tenang dulu dong.
Mila ini gimana sih? Apa kamu nggak punya pikiran ya, Mila?
Fadil, kamu lagi. Ngapain kamu keluar segala? Kamu bilang kamu lagi sakit.
Oh, jangan-jangan benar yang Kamila katakan.

Apa-apaan sih, Ma? Kamu yang apaan? Ngapain sih kamu, Fadil? Kamu tuh yang nyuruh.
Kamu tuh memang tega ya, Fadil. Kamu nggak punya hati.

Apa sih, Ma?
Ma, tolong dengerin Kamila dulu.
Pa, Kak Fadil, Ma, tolong jangan salahkan Kak Fadil maupun Andara.
Karena Kak Fadil sama sekali nggak meminta Kamila untuk mengajak Andara ke sini.
Tapi ini adalah inisiatif dari Kamila sendiri untuk mengajak Andara ke sini. Mila.
Tolong jangan marah sama Kak Fadil maupun Andara.
Karena memang Kamila yang mengajak Andara ke sini.
Mila, kamu tuh udah mabuk ya, Mila? Sadar, Mila, sadar.
Andara, kamu juga ngapain sih mau diajak Kamila ke sini, Andara?
Buat apa sih, Andara?
Kamu sengaja ya, Andara? Kamu sengaja mau bikin Tante marah lagi ya?
Tante, saya datang ke sini karena
Selamat siang, Bu Ambar.
Saya cuma mau menanyakan, Kamila sama Fadil ada di rumah sekarang, Bu?
Iya, Bu, ada. Memangnya kenapa ya, Bu?
Baguslah kalau begitu. Saya sekarang dalam perjalanan menuju ke rumah Ibu.
Dan saya sudah membawa apa yang menjadi kesepakatan kita kemarin, Bu.
Oh, jadi ibu mau ke sini?
Iya, memangnya kenapa?
Kalau saya boleh tahu, Butini.
Berapa lama lagi akan sampai di sini ya, Bu?
Ya kira-kira 10 menit lagi.
Iya, sampai nanti, Bu. Terima kasih. Assalamualaikum.
Andara, saya berterima kasih kamu sudah datang ke sini.
Tolong kamu segera pergi dari sini.
Ma. Jadi saya minta kamu pergi sekarang, Andara.
Mama, Mama tenang dulu dong. Mama nggak boleh begitu.
Iya, Ma. Tolong jangan usir Andara.
Mama tolong jangan salahkan Andara, Ma. Andara Kamila yang ajak ke sini.
Diam, Mila. Mama mau Andara pergi dari sini. Sebentar lagi eyang kamu akan datang ke sini, Mila.
Eyang mau ke sini, Ma.
Iya, dan kamu tahu kan sifat eyang kamu. Mama nggak mau eyang kamu melihat Andara ada di sini.
Mama nggak tahu nanti apa jadinya, Mila. Jadi saya minta Andara. Saya minta.
Minta tolong sama kamu.
Kalau kamu memang masih mau keutuhan rumah tangganya Fadil dan Kamila.
Jadi tolong kamu pergi dari sini.
Tolong kamu pergi dari sini sekarang, Andara.
Sebelum eyangnya Kamila datang.